Harus tetap semangat untuk menjalani hari dong.
Apalagi ini simbol kedaulatan negara kita.
Kalau lihat dompet penuh rupiah yang cakep begini.
Kalau dikasih pecahan yang gambar Taman Nasional Wakatobi,
Sama pecahan yang ada gambar penyunya di Derawan.
Tentunya tak lupa beristirahat.
Nah, yang aku suka dari kantin ini,
Mereka melayani jenis transaksi apa aja.
Yang penting mata uangnya rupiah.
Udah kenyang makan, balik kerja lagi.
Oh iya, hampir lupa.
Biasanya jam segini, aku cek smartphone.
Untuk mantau investasi rupiahku secara online.
Lumayan, sisihin hasil berhemat gaji setiap bulan.
Supaya uangnya diputerin lagi.
Biar ekonomi lancar jaya.
Apa pun aktivitas yang kita lakukan.
Ada satu hal yang lekat di kehidupan kita sehari-hari.
Adalah tugas kita sebagai warga negara Indonesia.